Kita beralih ke informasi selanjutnya, ratusan tenaga kerja asal Tiongkok kembali masuk ke Pulau Bintan di tengah pandemi COVID-19.
Mereka akan dipekerjakan di PT BAI di kawasan ekonomi khusus Galang Batang, Kabupaten Bintan.
Tenaga kerja asal Tiongkok tiba di Bandara Raja Haji Fisabilillah, Tanjung Pinang pada Jumat siang.
Ratusan TKA ini datang dengan penerbangan langsung dari Tiongkok menggunakan pesawat Qingdao Airlines.
Petugas kesehatan kelas 2A Tanjung Pinang yang mengenakan APD lengkap langsung melakukan pemeriksaan.
Kepala Kantor Kesehatan Pelabuhan Kelas 2A Tanjung Pinang, Agus Jamaludin, menjamin ratusan tenaga kerja asal Tiongkok yang datang ke Pulau Bintan ini sudah menjalani tes PCR dan hasilnya negatif.
Dengan kedatangan para tenaga kerja asing ini, tercatat 1.100 pekerja asing bekerja di PT BAI di kawasan ekonomi khusus sebagai tenaga ahli atau tenaga kerja ahli konstruksi.
kepala kantor kesehatan pelabuhan kelas dua a tanjung tinang yang mengenakan apd lengkap langsung melakukan pesawat kingdow airlines